Konflik kemanusiaan yang terjadi di negara bagian Rakhine, Myanmar.
Memaksa ratusan ribu etnis Rohingya pergi meninggalkan tempat tinggal mereka.
Beberapa negara tetangga menjadi tujuan pelarian untuk mendapatkan perlindungan.
Kondisi kesehatannya sangat drop sekali, terutama pada anak-anak ya.
Saksikan kisah mereka dalam program spesial Etnik Rohingya Mencari Suaka.
Minggu 12 November jam setengah 7 malam di CNN Indonesia.